Dan kita akan lihat bagaimana situasi terkini di depan gedung DPR RI di Senayan, Jakarta Pusat.
Kita akan segera tergabung dengan Aditya Aksani di Jakarta Pusat.
Selamat malam Adit, bagaimana situasi terkini di sana?
Setelah tadi ada informasi bahwa mahasiswa berhasil menjebol pagar DPR RI.
Ya, Dea, selamat malam.
Situasi terkini yang ada di halaman gedung DPR MPR Republik Indonesia sudah mulai kondusif.
Bahkan mahasiswa pun sudah mulai banyak yang meninggalkan halaman depan dari gedung MPR DPR ini.
Kalau boleh saya tunjukkan kepada Anda dan juga Dea di studio, di sini mahasiswa sudah mulai berkurang.
Namun kepolisian masih tetap terus melakukan penjagaan agar nantinya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Kemudian juga memang di sini personil kepolisian masih terus berjaga selama 24 jam.
Mahasiswa mengancam nantinya jika memang permohonan dari mereka atau aspirasi dari mereka tidak dikabulkan.
Atau tidak diberikan kesempatan untuk berkonsolidasi bersama dengan DPR, MPR untuk membahas RUU yang sudah akan disahkan.
Terutama untuk RUU KPK yang sudah disahkan.
Nantinya mereka akan menggelar aksi yang lebih besar lagi dengan jumlah massa yang lebih banyak lagi pada tanggal 24 September.